Itu dia. Kamu berhenti di depannya.
Kamu itu kenapa sih?
Hah? Kenapa kamu anggap aku orang lain?
Itu motornya Tante Bella, Pa.
Papa pinjam dulu handphone kamu ya.
Papa akan coba cari petunjuk keberadaan Tante Bella melalui video ini.
Sebentar ya, Bu.
Cepet ya, Reno.
Oma, Oma tenang dulu ya.
Papa pasti bisa menemukan Tante Bella.
kalian lihat video ini
Ini kemungkinan besar adalah motornya Bella.
Lihat plat nomornya, berikan ke Yaya.
Suruh dia melacak siapa pemilik motor ini.
Sebarkan ke orang-orang kita.
Siapa yang melihat motor ini, suruh langsung hubungi.
Ada apa, Afif?
Kak, ayo aku antar ke dokter ya.
Gak usah, Afif.
Ayo kita ke dokter sekarang.
Afif, udah pulang?
Gimana? Kamu udah ketemu sama anak kamu dan ibunya?
Cynthia, kamu gak usah banyak bicara.
Kak, ayo Kak, kita ke dokter sekarang.
Ini juga anak kamu.
Apa sih?
Kamu gak pernah perhatian sama dia.
Dia juga kan butuh perhatian kamu.
Kamu selalu sibuk sama urusan kamu sendiri, Afif.
Kalau kakak mau ke dokter biar aku aja yang temenin.
Enggak, aku nggak setuju.
Aku yang antar Karena ke dokter.
Radit, kebetulan kamu datang.
Kak Raina mau ke dokter.
Biar kita berdua aja yang nemenin.
Nggak usah ke dokter.
Kalau emang kakak gak mau sama Radit,
Biar kakak ke dokternya sama aku aja ya.
Biar Afif aja yang antar kakak ke dokter, ya.
Ya udah aku pergi sama Cynthia aja.
Karena kita berangkat yuk.
Kamu jagain Vicky ya baik-baik.
Kalau gitu aku berangkat dulu ya.
Pa, Radit, Afif.
Gak apa-apa kalau Reina pergi sama Cynthia.
Asal jangan sama Radit.
Papa pengen kenalin kamu dengan bisnis keluarga.
Kan bagaimanapun juga.
Kamu sekarang sudah menjadi menantu di rumah ini.
Ibu, saya akan minta supir kantor untuk mengantarkan ibu dan Alika pulang ya.
Enggak, saya mau pulang bersama Bella. Iya, Pak. Kalau nggak sama Tante Bella, Alika nggak mau pulang.
Saya nunggunya di rumah aja. Kalau nunggu di kantor kan gak enak, ya. Nanti begitu Tante Bella.
Ketemu, Papa janji, Papa langsung antar Tante Bella pulang ke rumah. Ya udah kalau gitu. Saya
Tunggu kabarnya ya, Reno. Saya tunggu di rumah. Nggak apa-apa, Bu, ya? Iya, nggak apa-apa. Kamu tolong antar ibu.
Saira sama Alika pulang ke rumah. Ya. Baik, Pak. Hati-hati ya, sayang.
Gimana, ada perkembangan? Bos, kami sudah berhasil melacak keberadaan motor dengan
Plat nomor yang tadi bos tunjukkan kepada saya. Kami juga sudah berhasil menemukan alamat warung itu.
Tempat di mana wanita itu bekerja, Bos.
Betul di sini ada pekerja pengantar barang perempuan, dia kalau bekerja selalu bawa anak.
Betul, Mas. Tapi baru saja dia pergi, Mas.
Pergi ke arah? Ke arah sana, ke Cidodol, Mas. Udah lama? Ya kurang lebih 10 menitan lah.
Terima kasih, Pak.
Tante Siti punya kado buat Syifa.
Ntar ya, dibuka.
Tuh, ada namanya Siva.
Mama pergi kerja dulu ya sayang ya.
Loh, kamu mau kerja?
Mendingan hari ini kamu istirahat aja.
Deh di rumah, nggak usah kerja.
Siti, aku gak bisa.
Kalau diem di rumah.
Aku harus kumpulin uang untuk imunisasinya Syifa.
Setelah apa yang terjadi tadi siang.
Kamu masih tetap mau kerja?
Kamu gak usah khawatir.
Allah pasti terus ngejaga aku kok.
Aku aja yang gantiin kamu kerja.
Nanti aku tetap pakai helm kamu.
Jadi orang-orang gak ada yang tahu kalau misalkan itu aku.
Kamu serius gak apa-apa?
Udah gak apa-apa.
Kamu gak usah kebanyakan mikir.
Pokoknya hari ini aku yang bakal gantiin kamu.
Makasih ya kamu tuh selalu baik sama aku.
Siti baik sekali orangnya.
Suatu hari, aku harus bisa membalas semua kebaikan dia.
Aku langsung berangkat ya.
kenapa bisa begini
kenapa bisa begini
kenapa bisa begini
kenapa bisa begini
kenapa bisa begini
Kenapa bisa begini?
Dompet yang ditemuin itu jelas punya Bella.
kenapa bisa begini
kenapa bisa begini
Kamu kenal sama perempuan yang bernama Bella?
kenapa bisa begini
kenapa bisa begini
Aku harus pura-pura nggak tahu Bella.
Soalnya aku nggak.
Tahu siapa orang ini.
Apa kamu pengantar barang yang biasa membawa anak?

kenapa kamu bahasa saja bahasa as nya

Kira-kira siapa ya orang tadi?
Kenapa dia nanyain Bella?
Aku berhenti, Sin?
Kamu mau ngapain di sini?
Kak Raina sayang karena kita berdua itu mau jalan-jalan ya kan, Gavin?
Loh, bukannya kalian mau ngantar aku ke rumah sakit?
Ya ampun, Kak Reina, aku nganterin kakak ke rumah sakit itu cuma sebagai alasan.
Gak mungkin juga lah aku mau nganterin kakak ke rumah sakit.
Dan Kak Raina itu adalah salah satu alasan yang tepat.
Biar aku bisa keluar sama Gavin dan gak ada yang curigain kita.
Lagian aku capek, Kang.